PLN juga sudah memiliki roadmap untuk mencapai karbon netral di 2050.
Salah satunya hal yang dilakukan adalah dengan melakukan retirement PLTU secara bertahap.
Untuk mencapai karbon netral di 2060 akan terus dilakukan pembangunan EBT.
Yang dikombinasikan dengan energy storage dan juga interkoneksi.
Karena sumber-sumber EBT ini kan tadi disampaikan banyak gitu ya di Indonesia.
Namun lokasinya itu tidak selalu di pusat beban.
Jadi bisa saja terletak di pulau-pulau selain Jawa, Bali.
Sementara pusat beban kita kan di Jawa Bali.
Nah, itu akan membutuhkan interkoneksi ke pulau-pulau tersebut.